Otoritas Jasa Keuangan atau OJK wilayah Nusa Tenggara Barat memanggil pimpinan BRI Cabang Mataram.
Dan meminta agar sejumlah mesin anjungan tunai mandiri dipindahkan ke lokasi yang lebih aman.
Otoritas Jasa Keuangan atau OJK wilayah Nusa Tenggara Barat.
Kamis pagi memanggil Kepala Cabang Bank Rakyat Indonesia Mataram.
OJK meminta agar pihak bank memeriksa mesin anjungan tunai mandirinya.
Terutama yang berada di pinggiran kota.
Yang rentan dengan kejahatan scamming atau pemindaian data rekening secara ilegal.
OJK juga meminta Bank BRI Mataram untuk segera memindahkan ATM-ATM bermasalah tersebut.
Apalagi korban yang melapor kehilangan uang akibat transaksi misterius terus bertambah.
Hingga Rabu kemarin jumlah korban mencapai 230 orang.
Namun pada Kamis siang, korban sudah mencapai 327 orang.
Dengan kerugian mencapai 1,6 miliar rupiah.
Dan saya sudah minta kepada mereka untuk mencek.
Untuk melihat seluruh ATM dia.
Dan tentunya saya juga meminta mengawasinya jauh lebih baik lagi ya pada mesin-mesin ATM itu.
Dan seperti yang saya katakan tadi.
Kalau ada ATM-ATM yang berlokasi di tempat yang tidak aman.
Jadi lokasi saja. Gitu.
Sementara itu, jajaran kepolisian meminta agar pihak bank bekerja sama.
Dengan aparat kepolisian dan instansi terkait.
Agar bisa cepat.
Mengungkap kejahatan tersebut.
Kasus scamming yang terjadi di NTB, Mataram beberapa waktu ini.
Itu kasus-kasus yang juga terjadi di tempat yang lain.
Tentunya kita sudah tahu cara kita menanganinya.
Ini perilaku penjahat.
Yang kita lawan penjahatnya.
BRI dengan segala sistem yang ada sudah cukup memadai.
Untuk mengamankan sistem pembayaran ini.
Yang kita harus kejar sekarang adalah pelakunya.
Sejauh ini, aparat kepolisian dari Polres Mataram.
Dan Polda NTB sudah mendatangi sejumlah lokasi.
Yang dicurigai menjadi tempat kejahatan scamming.
Aparat kepolisian juga masih meminta keterangan sejumlah saksi.
Untuk bisa mengungkap kejahatan ini.
Lalu Rahmat Juniadi, Mataram.